Wabah COVID-19 bukan halangan untuk beribadah. Justru ini momentum meningkatkan ibadah kepada Allah.
Hanya saja karena ada kondisi khusus, maka kebiasaan yang kita lakukan di dalam ibadah Ramadan selama ini juga perlu diadaptasi dengan kekhususan itu.
Pembatasan kerumunan bukan membatasi ibadah.
Sekali lagi saya tekankan, pembatasan kerumunan bukan membatasi ibadah.
Karena menurut para ahli, kerumunan dalam situasi sekarang menjadi faktor potensial penyebaran wabah.
Untuk itu, menghindari kerumunan di dalam konteks hari ini adalah salah satu bentuk ibadah.
Momentum Ramadan ini kami pengen menyampaikan beberapa hal. Setidaknya ada 5.
Yang pertama, puasa Ramadan yang kita laksanakan adalah benteng dari paparan COVID.
Puasa akan menyebabkan kesehatan pada tubuh kita.
Sumu tasihu, berpuasalah, niscaya akan melahirkan kesehatan.
Puasa yang benar dengan makanan seimbang, menu makanan sehat.
Kesehatan tubuh dan gaya hidup sehat akan melahirkan imunitas tubuh dan mencegah paparan COVID-19.
Sahur secukupnya, di dalam sahur ada barokah.
Berbuka secukupnya, di dalam berbuka ada.
Kesehatan dan juga ibadah.
Kita jadikan rumah tangga sebagai pusat kegiatan ibadah Ramadan bersama keluarga.
Kita jadikan rumah sebagai sentrum kegiatan ibadah.
Ibadah yang berdimensi hablum minallah dan ibadah yang berdimensi hablum minannas.
Ibadah yang berdimensi hablum minallah.
Ibadah tarawih kita bersama-sama dengan keluarga, dengan istri, dengan anak-anak.
Yang pada kondisi tertentu kita alpa dan hilang.
Lail, salat-salat sunnah kita laksanakan di dalam rumah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kepada kita di dalam hadis sahihnya.
Shallu ayyuhan nas fi buyutikum, salatlah wahai manusia di rumah kalian.
Salat yang paling utama adalah salat yang dilaksanakan di rumah.
Kecuali salat maktubah.
Hadis ini menekankan bagaimana COVID-19 melahirkan hikmah bagi kita umat Islam.
Khususnya dan bangsa Indonesia secara umum untuk kembali merekatkan tali kekeluargaan.
Dan juga kehidupan harmonis di tengah rumah tangga kita.
Hablum minannas, memperkuat ketahanan keluarga.
Sahur bersama keluarga.
Buka bersama keluarga adalah momentum emas pada saat kita disibukkan oleh aktivitas pekerjaan.
Hanya bertegur sapa dengan anak istri saja kadang tidak sempat.
Hari ini kita diberikan hikmah dengan wabah COVID-19 dengan kebersamaan bersama keluarga.
Buka bersama, berdiam diri di rumah adalah ibadah.
Yang memiliki dimensi hablum minallah dan hablum minannas.
Wabah COVID-19 sebagai momentum rohani untuk menyinari rumah kita dengan nurullah, cahaya Allah.
Dengan meningkatkan ibadah dan juga cahaya cinta.
Dengan membangun harmoni keluarga.
Rumah kita jangan sampai gelap.
Tidak pernah di ngajikan, tidak pernah dilakukan ibadah.
Seperti disinyalir di dalam hadis Nabi sebagai kuburan.
It
Alu fi buyutikum min sholatikum.
Wala tattakhidhuha kubura.
Salat di rumah, jangan jadikan rumahmu kuburan yang tidak pernah disinari oleh ibadah dan juga aktivitas Al-Quran.
Hari ini hikmah COVID-19 menjadikan rumah kita bercahaya dan juga menjadi sentral kegiatan keagamaan.
Ramadan, momentum memperbanyak amal kebaikan.
Salah satunya sedekah, baik yang wajib maupun yang sunnah.
Yang wajib terkait dengan zakat, yang sunnah terkait dengan infak, sedekah yang kita berikan.
Dalam kondisi wabah COVID-19, aktivitas sedekah semakin menemukan momentum urgensinya.
Nabi menyatakan bahwa sedekah bisa menolak balak, menolak wabah.
Inna sadaqah tadfa'ul bala.
Ada beberapa hal terkait dengan sedekah yang perlu disampaikan.
Bagi yang berkecukupan harta, mari kita sisihkan sebagian rezeki kita.
Untuk membantu saudara-saudara kita yang terdampak COVID, baik langsung maupun yang tidak langsung.
Kepada yang langsung kita membantu meringankan derita pasien dengan pengobatan.
Membantu proses perawatannya, membantu tenaga medis untuk penyediaan APD.
Membantu proses pemakaman saudara-saudara kita yang wafat karena COVID.
Membantu saudara-saudara kita yang terdampak dengan menyebabkan pengangguran.
Akibat lamanya ketiadaan aktivitas ekonomi.
Memberikan sembako, kebutuhan pokok, dan lain sebagainya.
Derita mereka adalah derita kita, masalah mereka adalah masalah kita.
Kita bagian senasib sepenanggungan.
Idza ishtaka minhu udwun tada'alahu bis-sahri wal humma.
Kita ibarat satu tubuh.
Jika ada yang menderita.
Satu bagian tubuh kecil kita, seluruh tubuh akan merasakan demam dan juga kesakitan.
Itulah gambaran solidaritas kita sebagai bangsa.
Namun jika kita tidak ada kelebihan rezeki,
Maka kerelawanan kita untuk PHBS, untuk tetap tinggal di rumah.
Untuk tidak berkerumun, untuk tidak mudik.
Yang bisa menghindarkan diri dari peredaran wabah secara lebih meluas.
Aktivitas kita membersihkan duri dari jalanan.
Yang kemudian menghindarkan orang lewat dari celaka.
Itu adalah sedekah.
Menghilangkan bahaya bagi Muslim, potensi penularan.
Yang kemudian kita hindarkan itu adalah sodakoh.
Ucapan yang baik juga sodakoh.
Al kalimatu thayyibatu sedekah.
Jika kita tidak mampu melakukan aktivitas proaktif.
Melakukan pencegahan, jangan mencaci, menyebarkan hoax.
Menyebarkan berita bohong, permusuhan, membuat orang ketakutan.
Mengumpat-umpat, menolak patuh pada aturan yang tidak melanggar syariat.
Itu adalah perbuatan maksiat dan dosa.
Diamnya kita hari ini adalah sedekah.
Yang terakhir, mempercepat penunaian zakat untuk kepentingan fuqara wal masakin.
Meski belum satu tahun.
Secara syar'i pembayaran zakat mal sebelum haulanil haul.
Dimungkinkan dan juga dibolehkan.
Fatwa Ijtima Ulama Komisi Fatwa tahun 2018 di Banjarbaru, Kalimantan Selatan menetapkan.
Setiap muslim yang memiliki penghasilan yang mencapai nisab setiap bulannya.
Maka dia boleh membayar zakat meskipun belum mencapai 1 tahun.
Ini semata untuk kepentingan memberikan dukungan dan juga.
Meringankan beban fuqara masakin akibat wabah COVID yang masih belum terkendali.
Hadirin yang kami hormati.
Menyemarakkan bulan Ramadan dengan berbagai aktivitas ibadah.
Di akhir ada aktivitas yang menjadi budaya berbalut norma keagamaan.
Yaitu mudik Ramadan.
Tetapi ada satu hal yang perlu kita ingat dan juga kita sadari bersama-sama.
Hari ini pemerintah telah menetapkan Jabodetabek sebagai kawasan pembatasan sosial berskala besar.
Masuk kategori zona penularan tingkat tertinggi.
Maka tuntunan baginda Rasulullah SAW di dalam hadis sahihnya.
Idza sami'tum bit-ta'un bi ardin fala tadkhuluha.
Apabila kamu mendengar ada wabah.
Wabah COVID-19 salah satunya.
Di satu daerah.
Maka jangan masuk ke daerah pandemik itu.
Kalau Anda berada di kawasan Jabodetabek,
Berada di kawasan merah penyebaran.
Maka jangan keluar dari kawasan merah itu.
Yang jika Anda keluar akan potensial menularkan.
Kepada saudara-saudara kita. Jangan sampai niat baik dilakukan dengan cara yang
Salah berdampak buruk bagi silaturahim. Tujuannya adalah.
Silaturahim, tetapi justru menyebabkan.
Fisik. Aktivitas ketemu fisik kita, jika kita paksakan, alih-alih bermanfaat, justru mendatangkan mafsadah.